Berburu kuliner bukan hanya bisa dilakukan saat berbuka, tapi juga saat sahur ya.
Ada beberapa tempat yang bukanya ini 24 jam dan menyajikan berbagai menu.
Salah satunya adalah bubur ayam Sukabumi.
Ini dia bubur ayam Sukabumi, kita lihat, wow, sudah banyak ya.
Yang mengantri ya, bubur ayam Sukabumi ini berada di Jalan Tebet Barat.
Tebet Barat Dalam Jakarta Selatan bisa jadi salah satu list berburu kuliner saat sahur.
Bubur ayam Sukabumi telah ada sejak tahun 1988 dan terus diburu pelanggan hingga kini.
Berbeda dengan bubur biasanya, bubur ini memiliki berbagai pilihan menu.
Mulai dari yang biasa, spesial, pun dengan varian topping yang menggugah selera.
Selain itu terdapat juga beragam menu lainnya.
Waktunya santap sahur, kami punya rekomendasi untuk Anda yang mau sahur di luar pada long weekend besok atau mungkin lagi males masak.
Nah, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insana.
Halo, selamat pagi Sandra.
Kalau saya lihat Anda sepertinya masih di bubur ayam Sukabumi ya.
Nah, Sandra.
Selamat dini hari Dea, betul sekali saat ini saya sudah ada di kawasan Tebet.
Tepatnya di Bubur Ayam Sukabumi.
Nah, kali ini saya mengajak dia dan juga penonton berburu kuliner sahur.
Biasanya kan kalau kita berburu kulinernya berbuka ya.
Makan sahur ada males.
Ini nggak perlu malas karena menunya pun banyak enak-enak.
Jadi kita akan ajak tentunya penonton di sini berburu kuliner sahur bubur ayam.
Kenapa saya pilih tempatnya di sini?
Ini bukan tanpa alasan.
Karena ini bubur legend.
ya sudah dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jadi sudah 34 tahun berdiri.
Dan memang ini berbeda ya.
Bukan bubur ayam biasa saja.
Tapi ini yang berbeda adalah banyak toppingnya nih.
Jadi ada yang memang isiannya adalah kuning telur ayam kampung setengah matang.
Kemudian juga misalnya, aduh rasanya kalau bubur doang bosan.
Di sini ada pilihan topping-topping lainnya juga seperti ayam, daging sapi hingga seafood.
Lebih jelasnya bagaimana nanti saya akan ajak Anda.
Saya mau pesan dulu buat sahur.
Mas, aku pengen bubur ayam seafood.
Baik, nah sambil nunggu tentunya bubur ayam saya disiapkan untuk sahur.
Saya mau ngobrol-ngobrol dulu tentunya bersama dengan Pak Ridwan pemiliknya nih.
Pak Ridwan boleh Pak ke sini Pak bergabung.
Pak, saya pertanyaan pertama yang mau tahun 88.
Bapak sendiri yang mendirikan.
Ini gimana caranya bisa bertahan hingga 34 tahun nih, Pak?
Suka dukanya, Mbak ya, apalagi sekarang pandemi.
Ya, salah satunya ya paling gimana lagi penyusutan cara kerja, terus buka 24 jam.
Jadi bukanya dari dulu memang sudah 24 jam, Pak?
Tadi Bapak berkata saat pandemi, memang dulu gimana nih Pak?
Sebelum dan sesudah pandemi di sini saja atau punya cabang lainnya?
Kalau dulu sebelum pandemi ada 10, Mbak.
Sekarang tinggal dua sama yang Jatiwaringin, depan kampus Asapia sama Tebet.
Yang lainnya udah pada tutup.
Dulu karyawan kurang lebih 100 lebih.
Kalau sekarang paling tinggal 25 orang.
Oke, karena pandemi menyusut dari 100 hingga
Wah, semoga nanti semakin membaik, membaik, dan membaik lagi ya Pak.
Nah, ini kita bicara soal bubur ayam Sukabumi.
Emang yang berbeda apa sih, Pak?
Dibanding dengan bubur ayam biasanya.
Sampai legend bahkan banyak yang datang ke sini.
Tadi saya sempat bincang-bincang dari Bekasi, dari mana-mana.
Dulu di sini nyobain terus nostalgia lagi.
Ke sini memang apa sih yang spesial?
Kalau di sini spesialnya mungkin beda sama yang lain.
Kalau bermacam-macam bubur ya, mungkin ada sekitar 10.
Tapi yang spesial itu pakai.
Jadi setengah matang gitu.
Itu yang spesialnya mungkin.
Wow, ini untuk para pencinta telur setengah matang kayaknya harus coba ya, Pak.
Nah, ini yang menarik, Pak.
Di saat Ramadan, ini kan buka 24 jam.
Apa sih yang berbeda dari yang biasanya?
Ada strategi bisnis tertentu nggak sih, Pak?
Karena kan biasanya siang-siang mungkin agak sepi pelanggan ya Pak.
Jadi kalau pertama.
Puasa turun dulu biasanya.
Sebelum Lebaran 10 hari, sesudah Lebaran 10 hari atau sampai 1 bulan.
Ramainya di akhir-akhir menjelang.
Biasanya kenapa tuh, Pak?
Biasanya kenapa ramai-ramainya sepi di awal-awal seperti ini?
Prediksi saya ada kemungkinan ya.
Karena Indonesia sangat luas.
Kalau saya kan Sukabumi dekat, 1 jam nyampe ya.
Nah, terus keduanya jadi rame, mungkin pembantunya pada pulang.
Satu kemungkinan keduanya ada yang nggak bisa masak.
Ketiganya mungkin malas masak.
Jadi alhamdulillah lah rame yang keempatnya, mungkin yang lain tutup, saya buka gitu.
Pak, terakhir ini kan dijualnya juga online.
Katanya jauh-jauh pun pesan di sini.
Paling jauh dari mana Pak online pesannya?
Oh, dulu 2017 katanya dari Bogor.
Bubur waktu itu 13.000, ongkosnya 100 lebih.
Saya dikasih penghargaan itu dari Gojo, dari.
Bagaimana menariknya hingga dari Tebet di Gojek ke Bogor.
Pak, terima kasih banyak ya, Pak.
Tadi saya sudah buburnya, saya pesan yang seafood karena saya suka seafood nih.
Ini sudah siap pesanan saya.
Nah, ini saya mau ajak.
Dea dan juga penonton menikmati hidangan sahur yaitu bubur ayam Surabaya.
Tapi kali ini saya pesan yang seafood.
Nih kalau saya sih sudah tidak pakai tim diaduk atau tidak diaduk ya.
Karena dari penampakannya pun sudah enak.
Kayaknya mau diaduk ataupun tidak diaduk sepertinya akan enak.
Wow, ada udangnya di sini, kita cobain.
Kayaknya kalau saya tinggal di Bekasi juga saya mampirin ke sini nih dia kalau ingin mencoba bubur ya.
Baik, kembali ke studio, Dea.
Jangan lupa sahur, kayaknya harus coba ke bubur Sukabumi Tebet ini nih. Nah.
Sandra kayak belum tahu ya kalau di minggu ini saya sudah memesan dua kali di Bubur Sukabumi karena memang seenak itu.
Makasih Sandra ya.
Selamat menikmati santap sahurnya.
Dan semoga sukses untuk para.
Pejuang kuliner, pengusaha kuliner.
Semoga bangkit lagi di Idul Fitri kali ini.
Terima kasih, Sandra.